Inilah suasana Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat beberapa hari menjelang bulan puasa.
Bisa dilihat saat ini sangat ramai, saya sedang berada di Blok B.
Dan Blok B ini merupakan pusat fashion busana muslim untuk wanita.
Sama seperti tahun-tahun sebelumnya, sejumlah busana muslim seperti mukena, sajadah, gamis, dan perlengkapan sholat lainnya menjadi primadona.
Pasar Tanah Abang merupakan pusat grosir fashion dan tekstil terbesar di Asia Tenggara.
Jelang Ramadan, toko-toko ini pun diramaikan oleh pengunjung yang asik berbelanja.
Bulan Maret ini pun dimanfaatkan para pedagang untuk mengumpulkan cuan guna menutupi kerugian selama pandemi.
Tapi emang naik dibanding bulan-bulan kemarin ya.
Kalau ini kan kita istilahnya kalau kata orang Tanah Abang, satu bulan ini tuh cari uang, waktunya cari uang.
Naik berapa nih? Berapa persen kira-kira omsetnya kalau menjelang bulan puasa? Ya sekitar 75.

Keramaian juga terlihat di Pasar Tasik.
Bernama Pasar Tasik Cideng yang berlokasi di Jalan Jati Baru ini dahulu dipenuhi sejumlah pedagang yang berasal dari Tasikmalaya.
Namun seiring berjalannya waktu, kini asal pedagang meluas dari wilayah Jawa Barat lainnya.
Seperti Bandung, Soreang, dan Cirebon.
Pasar yang buka setiap Senin dan Kamis ini sangat diminati para pembeli dari berbagai penjuru.
Meskipun beroperasi di pukul 4 hingga 10 pagi.
Nah, gini ternyata suka dukanya kalau berbelanja.
Di belakang ada motor, jadi kita juga harus ikut jalan ya.
Sabar ya, Bu.
Saking ramenya, buat jalan aja harus mikir.
Abis ini kita harus mikir juga caranya buat nawar biar lebih murah lagi harganya.
Mau cari busana muslim murah meriah dan mengikuti mode tren masa kini?
Semua ada di sini.
Di Pasar Cideng ini yang paling murah, kualitasnya bagus.
Setiap kali berdagang, para penjual bisa meraup.
Omset mulai dari 5 sampai 15 juta rupiah.
Pendapatan ini bahkan bisa meningkat hingga puluhan juta rupiah bila mendekati bulan Ramadan dan Lebaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.